Tersangka dugaan pembunuhan Brigadir Yosua Hutabarat, Ferdy Sambo, telah menerima petikan surat keputusan pemecatannya sebagai anggota kepolisian RI pada Jumat 23 September 2020.
Hal tersebut disampaikan Kepala Divisi Humas Polri, Irjen Polisi Dedi Prasetyo, Jumat siang di kantornya.
Dedi menjelaskan Divisi Sumber Daya Manusia Polri saat ini tengah memproses berkas terkait pemecatan Sambo.
Setelah ditandatangani Kapolri, selanjutnya akan dikirim ke Sekretariat Militer Presiden untuk disahkan.
Dedi menegaskan proses administrasi di SDM Polri tidak akan mengubah substansi hasil keputusan sidang.
Ferdy Sambo tetap dinyatakan diberhentikan dengan tidak hormat sebagai anggota polisi atas perkara obstruction of justice atau upaya menghalangi proses hukum dalam kasus tewasnya Brigadir Nofriansyah Yosua Hutabarat.
Prosesnya cukup dari SDM.
Ke Pak Kapolri, ke Sekmil.
Tanda tangan pengesahan dari Sekmil aja untuk surat keputusannya. Diserahkan ke SDM, SDM nanti menyerahkan kepada yang bersangkutan.
Yang jelas, proses administrasi ini tidak akan merubah substansi dari hasil putusan sidang kode etik yang sudah mem-PTDH kan yang bersangkutan.
Ya, pemberhentian tidak dengan hormat.
Ya, sebagai anggota polisi.
Itu tidak akan merubah substansi.
Jadi hanya proses administrasi aja.
Yang jelas substansinya tidak akan dirubah.
Tetap substansi PTDH.
Pemberhentian tidak dengan hormat.
Hari ini langsung diserahkan ke yang bersangkutan.
Ya, yang terima, nanti ada tanda terimanya, dan itu sebagai bukti ke Watprof, ke Propam.